Ya, hari ini hari kedua ya kita melihat Garuda Select, seleksi di Stadion Madya.
Kemarin ada 100 lebih pemain yang kita lihat, kemudian hari ini sudah menciut menjadi 43 pemain.
Dan memang kita akan mencari pemain-pemain yang siap ya untuk mengikuti Piala Dunia.
Dan kita juga akan selektif memilih, dan yang pasti kita akan mencari pemain-pemain yang sesuai dengan kebutuhan di tim.